Itu bibir kamu kenapa lagi, Ren?
Kamu tuh selalu bilangnya gak kenapa-napa kok, Ma.
Bibir kamu tuh luka kayak begitu.
Kamu berantem lagi.
Kenapa sih hobi kamu tuh sekarang berantem terus?
Mau jadi jagoan?
Aku baik baik aja kok.
Mama gak usah khawatir ya.
Itu jelas-jelas ngeliat bibir kamu tuh luka gitu, Ren.
Aku kemarin emang berantem dikit, Ma.
Ini sisanya doang.
Ya udah kamu minum tuh teh.
Menit lagi saya turun ya.
Andin di kamar ma.
Aku suruh istirahat aja di situ.
Oh. Bakso mau?
Ini kiriman teman mama sih.
Udah kalau gitu ini deh.
Mama akan bawain sarapan buat Andin ya.
Bawa ke kamar ya, biar Andin makan.
sebentar aku ambil
Buat kamu dulu.
itu buat andien aja mak
Oh, buat Andin ya?
Ini Andin dulu ya.
Karena orang hamil kan.
Kayaknya enak tuh makan yang kuah-kuah.
Kiki antar ke kamar ya Mas, Bu.
Suruh habisin ya, Ki.
Dikit aja, Mas.
Oke, udah cukup ya.
Tadi ini dari.
Ini dari temennya mama.
Ternyata temennya mama tuh omanya temennya Reina.
Oh, yang itu.
Yang punya bandeng di Semarang juga itu.
Enggak sih, beda.
Yaudah kalau gitu kita ini yuk berdoa dulu yuk sebelum makan.
Itu teman lama mama.
Jadi neneknya Joanna ini teman lama mama dan namanya Maharani.
Dia tuh punya usaha itu loh, majalah.
Ros, kirimannya udah nyampe belum?
Udah, ini sedang dicicipin.
Thank you sekali ya. Once again, thank you.
Semoga kalian suka ya. Kalau kalian suka nanti aku kirim lagi.
Oh, kamu tuh kok baik sekali sih. Iya, nanti aku akan bilang.
Ya udah, kamu sarapan dulu. Nanti kita ngobrol lagi, ya.
Iya, jadi temen mama ini punya usaha.
udah lama nggak
Mau telurnya?
Kamu hari ini ada acara? Ada kerjaan?
Sekarang aku udah gak punya kerjaan.
Kemarin aku baru aja dipecat dari brand ambassador Cantika Skincare.
Sekarang.
setelah rumah lagi
setelah rumah lagi
Beneran El.
Apa yang kamu alamin.
Ini adalah akibat dari perbuatan kamu sendiri, Sa.
Apa yang kamu dapatkan sekarang?
Sebetulnya bisa lebih dari ini.
Kamu bisa diperkarakan.
Kamu bisa dipenjara.
Karena membuang Nindi.
Membuang seorang anak.
Itu hukumannya gak main-main, nak.
Kalau bukan karena Andin.
Kalau kamu memfitnah Andin.
Bahwa Andin mengandung anaknya.
Padahal.

Nino.
Rena.
nino adalah anaknya roy
nino adalah anaknya roy
Nino.
Kalau sampai Nino tahu hal ini.
Betapa hancur dan marahnya Nino sama kamu.
Nino pasti akan sangat membenci kamu, Sa.
Minta maaf.
Sama Andin.
jadi udah gw aphros naturale

dia udah ngasih bee be jr taht ztuk lan baldwin ke direva baru sahi
ke rumahnya andin